Presiden Joko Widodo meninjau harga sejumlah komoditas pangan di Pasar Grogolan Baru, Kota Pekalongan, Jawa Tengah pada Selasa kemarin.
Dalam kesempatan tersebut, Presiden mengatakan harga sejumlah komoditas pangan cukup baik.
Meski demikian, Jokowi melihat masih ada sejumlah komoditas pangan yang mengalami kenaikan harga.
Salah satunya adalah beras.
Ya biasa ke setiap kota, ke setiap kabupaten, ke setiap provinsi saya cek selalu pasar mengenai harga-harga.
Saya kira di sini baik, yang sedikit naik beras.
Yang lain-lain saya kira banyak yang turun.
Bawang merah turun, tadi daging ayam juga, telur juga, saya kira baik.
Beras saja yang sedikit naik.